Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Anak korban gempa dan tsunami di Palu bertemu dengan Presiden Jokowi.
Saat bertemu, ia menceritakan kejadian yang menimpanya dan kepada presiden dan ingin ikut dengan presiden.
Ini adalah kunjungan kedua Presiden Jokowi ke Sulawesi Tengah.
Selain percepatan evakuasi, Presiden juga berjanji pendistribusian logistik, BBM, dan pasokan listrik ke wilayah terdampak gempa.
Begitulah permintaan Israel kepada Presiden Joko Widodo.
Meski telah diberi makanan ringan, Israel tidak juga beranjak dari samping presiden.
Menjawab pertanyaan Israel, Jokowi meminta ia untuk menunggu di rumah saja dan belajar di sekolah.
Jokowi juga menjanjikan perbaikan sekolahnya yang rusak.
Israel merupakan korban selamat dalam gempa dan tsunami yang menerjang Sulawesi Tengah pada Jumat pekan.

Menurut sang ayah, Eric, ia bersama Israel dan kembarannya Kim tengah berada di Pantai Talise ketika tsunami menerjang.
Namun, hari bahagia itu ternyata berubah menjadi hari paling kelam bagi mereka.
Debbie, ibunda Israel meninggal, sedangkan sang ayah dan kembarannya mengalami luka.
Kini Israel bisa bertemu presiden.
ia bertemu saat jokowi memantau evakuasi
Jokowi memantau evakuasi di Hotel Roa Roa Palu.
Ini adalah kunjungan kedua Jokowi ke Palu.
Sebelum ke Hotel Roa Roa, Jokowi yang didampingi sejumlah menteri kabinet kerja mengunjungi kawasan Petobo.
Di kawasan ini terjadi likuifaksi yang menyebabkan ratusan rumah tertimbun lumpur saat gempa mengguncang Sulawesi Tengah Jumat pekan lalu.
Petobo menjadi salah satu lokasi titik fokus pencarian korban.
Presiden memastikan proses evakuasi, pencarian korban, dan pembersihan di
Balaroa, Sigi, dan Petobo Kota Palu berjalan sesuai rencana.
Presiden juga menyebut pasokan listrik, logistik, dan BBM sudah didistribusikan ke lokasi terdampak gempa.
Yang belum terjangkau ini masih dalam proses hari ini.
Tadi juga baru saja saya perintahkan.
Misalnya di Kabupaten Sigi tadi ada 4, Pak Bupati ya, 4 kecamatan yang masih memerlukan logistik.
Ini akan kita perintahkan lagi untuk diantar ke sana.
pak perangkat apa

pak perangkat apa
pak perangkat apa
Ini.
Kalau.
Segera selesai, kita ingin menghidupkan titik-titik ekonomi, baik pasar, baik toko-toko.
Saya sampaikan ke Pak Gub agar mereka diajak, dihimbau untuk buka kembali, sehingga aktivitas ekonomi itu menjadi bergerak.
Kunjungan Presiden dilanjutkan ke Kabupaten Donggala.
Di sini Presiden bertemu dan berdialog dengan masyarakat yang terkena dampak bencana di tenda pengungsian.
Kunjungan kerja kepala negara berakhir di Kabupaten Donggala dan bertolak untuk kembali ke Jakarta.